Jemaah calon haji Indonesia tahun ini setidaknya akan menghadapi tiga penyakit, yakni heat stroke, kelelahan ekstrim, dan juga COVID-19.
Untuk membahasnya telah hadir bersama kami via Zoom Koordinator Tim Promosi Kesehatan PPIH Arab Saudi Bidang Kesehatan, Dr. Edi Supriyatna.
Halo Dr. Edi, selamat siang waktu Indonesia. Assalamualaikum, apa kabar dokter?
assalamualaikum apa kabar
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang di sana ya. Ya.
Selamat pagi waktu Mekah.
Baik, Dokter Edi, ini langsung saja prediksinya cuaca ekstrim kabarnya akan terjadi di Arab Saudi, dokter.
Bahkan siklus 5 tahun panas ini bisa mencapai 56 derajat.
Lantas, apa yang bisa kita pahami terkait kondisi ini, dokter?
Yang bisa kita pahami kondisi ini, dokter? Ya, terima kasih.
Uh,
Kalau prediksi cuaca ekstrim di Arab Saudi itu memang sudah merupakan bagian dari resiko eksternal.
Terkait suhu yang ada di Arab Saudi.
Di Arab Saudi itu ekstrimnya itu bukan meningkat dan suhu rendahnya.
Ekstrimnya karena kelembabannya rendah.
Jadi kalau kelembaban rendah itu airnya rendah, airnya kurang gitu ya.
Kalau suhunya yang sekarang saat ini suhunya tinggi, kelembabannya rendah, berpotensi.
Jadi dehidrasi, kekurangan cairan kepada jemaah haji.
Dan walaupun suhunya rendah, itu juga berpotensi terjadi dehidrasi.
Karena kelembabannya rendah.
Jadi seperti saya sampaikan tadi, hal ini merupakan faktor resiko eksternal.
Yang tentunya akan berpotensi kepada jamaah haji untuk terjadi gangguan kesehatan.
Oke, berarti yang harus diwaspadai oleh para calon jemaah haji kita nanti adalah salah satunya.
Kelembapan atau humidity yang rendah begitu ya dokter.
Lantas apa saja kalau kita berbicara mengenai heat stroke yang menjadi momok katakanlah begitu.
Ciri-ciri atau gejala jika seseorang terkena heat stroke ini seperti apa, Dokter Edi?
Iya, sebelum ke heat stroke sebenarnya kita harus mengetahui beberapa gejala dari cairan.
Kalau bahasa medisnya dehidrasi sebelum dehidrasi.
Jadi kami berharap jangan sampai jamaah haji dehidrasi.
Dehidrasi. Jadi kalau kita dehidrasi maka pajanan-pajanan panas yang berikutnya itu akan menimbulkan heat stroke.
Jadi intinya tadi dalam kondisi dehidrasi tersebut kan hanya air yang dikeluarkan oleh.
Antisipasi itu sebenarnya obatnya itu harapannya itu minum.
Minum, serta elektrolit ya.
Jadi untuk antisipasi heat stroke sebenarnya kita harus memulai dari situ dulu.
Jadi jangan sampai dehidrasi.
Seseorang yang dehidrasi itu bisa ditandai dengan awal itu bisa kering kan.
Kering sehingga gejala awal itu bisa gatal-gatal di kulit.
Jadi.
Ada jamaah yang terkadang salah paham.
Padahal itu bagian dari dehidrasi.
Itu yang harus kita pahami betul.
Kemudian karena kering, salah satu tubuh kita yang sensitif terhadap kering itu tenggorokan.
Tenggorokan kita sehingga terjadi batuk-batuk karena gatal tenggorokannya kan.
Itu merupakan bagian dari awal dehidrasi dan itu harus kita cegah betul.
Untuk jangan sampai terjadi heat stroke.
Kalau sudah heat stroke itu panasnya tinggi.
Badan yang bersangkutan sehingga.
Terjadi gangguan kesadaran, itu udah heat stroke.
Kita jangan sampai karena heat stroke.
Jadi sebelum itu kita harus sudah antisipasi.
Nah, karena tadi dokter menyebutkan tentang heat stroke, ini juga saya salah membaca.
Salah satu yang harus diwaspadai oleh jemaah haji ini adalah heat exhausted begitu ya.
Nah, heat exhausted, ini apa perbedaannya dengan heat stroke, dokter?
Jadi itu awal dari jalanan ke arah heat stroke.
Jadi sebelum itu kan ada heat exhaustion dulu.
Jadi sebelum ke arah heat stroke maka terjadi heat exhaustion dulu.
Nah, ini yang kita sebenarnya mulai dari dehidrasi.
Nah, itu jangan sampai terjadi dua itu.
Kalau bisa dehidrasi itu harus kita cegah dengan informasi, edukasi untuk tetap minum.
Minum dengan elektrolit ya.
Berarti tahap-tahapannya dimulai dari mungkin gatal-gatal.
Tadi ya dokter ya, dengan dehidrasi itu menjadi salah satu gejalanya adalah gatal-gatal dan juga tenggorokan.
Lalu yang dihindari adalah heat stroke ini.
Nah, pertanyaan selanjutnya ini dokter, jika sudah terlanjur begitu ya terkena heat stroke,
Apa pertolongan pertama yang bisa dilakukan?
Jadi kalau sudah heat stroke, maka pertolongan pertama itu kita membuat suhunya diminimalisir sehingga jangan tinggi sekali.
Biasanya kita berikan pendingin pendingin ya di lapangan.
Itu tindakan selanjutnya memberikan cairan tentunya, karena kurang cairan kan.
cairan. Ya, yang bersangkutan asupan cairannya itu normal kembali.
Lalu sejauh ini dokter, apakah sudah ada laporan terkait jemaah haji yang terdampak heat stroke?
Jadi ini kloter baru 19 ya, 19 kloter yang ada di Madinah.
Nah ini memang yang terjadi itu kasus heat stroke itu.
Mudah-mudahan tidak ada.
Jadi saat ini dehidrasi yang baru dehidrasi.
Nah, ini jangan sampai dehidrasi ini nanti cenderung ke arah heat stroke, maka kita harus antisipasi tadi.
Kita telah memberikan edukasi untuk tetap minum air dengan elektrolit sehingga kita cegah dehidrasi.
Kalau dehidrasi kita cegah, maka heat stroke-nya juga tidak akan terjadi.
Belum ada kasus sementara di Madinah.
Dan tentunya kita harapkan agar tidak ada ya begitu ya, Dokter Edi, kasus-kasus jemaah haji yang terkena heat stroke.
Sehingga mereka bisa menjalankan ibadah dengan lancar dan juga khusyuk begitu ya.
Baik, terima kasih Dr. Edi Supriyatna, Koordinator Tim Promosi Kesehatan PPIH Arab Saudi Bidang Kesehatan sudah bergabung hari ini bersama kami.
Salam sehat, dok.